Kerusuhan di Jakarta sejak 21 Mei menyisakan banyak sampah dan kerusakan pada fasilitas umum.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan turut membantu membersihkan Jalan MH Thamrin di depan gedung Bawaslu.
Bersama petugas penanganan prasarana dan sarana umum PPSU.
Tim Oranye dibantu oleh pemadam kebakaran melakukan pembersihan.
Agar jalan bisa kembali pulih dan masyarakat bisa beraktivitas lagi.
Sejumlah fasilitas rusak pun akan segera direstorasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.